Sudah menjadi tugasku untuk melindungi Raden Kian Santang.
Sekarang, buktikanlah kehebatan.
Jadi kau adalah Senopati Pajajaran.
Siapa pun yang membantu Siliwangi harus mati di tangan.
Kenapa dia yang kerja?
Awas kalau dituker-tuker.
Dua orang bodoh itu masih mengawasiku.
Aku harus mencari cara agar lepas dari pengawasan orang-orang bodoh itu.
Kita cari tempat istirahat.
Kita istirahat dulu, Kiaman.
Sambil ngawasi Prabu Amuk Marukul.
Harus kita awasi terus.
Lihat tuh layangannya.
Iya, tinggi sekali ya dia.
Ya.
Ah, gimana?

terima kasih lah hubungi kawan kawan
Amin.
Keamanan. Ayo.

kenapa ribup stitch up kan
Mau ngejar layangan.
Dasar abdi bodoh.
Kamu jangan mengejar layangan.
Sini, gantikan aku lagi.
Untung aku tepat waktu.
Lebih baik Raden ke pinggir dulu.
Untuk menyembuhkan luka dalam Raden.
Biar aku yang menghadapi orang ini.
Setelah aku sembuh.
Aku akan kembali membantu paman.
Jadi, Kisanak juga yang menyerang Nimas Rara Santang dan Nyai Kumala Dewi.
Aku tidak perlu menjawab karena itu bukan urusanmu dan urusanku dengan.
Anak kecil itu. Dan siapa pun yang menghalangi harus aku habisi.
Baiklah. Aku sebagai Senopati Pajajaran sudah menjadi tugasku untuk melindungi Raden.
Kian Santang. Sekarang buktikanlah kehebatan. Jadi kau adalah Senopati Pajajaran yang baru.